Kita mulai topik yang pertama, Bupati Kendal Mirna Anissa merasa prihatin dengan video adegan siswa.
Membuli guru di dalam kelas yang beredar luas di media sosial.
Menurutnya etika dan moral para siswa kurang dan tindakan tersebut tidak pantas dilakukan.
Apalagi di lingkungan sekolah.
Sementara itu sang guru memaafkan aksi siswa meski canda yang dilakukan dianggap berlebihan.
Senin pagi, Bupati Kendal Mirna Anissa mendatangi SMK NU 3 Kaliwungu, Kendal, Jawa Tengah.
Untuk meminta kejelasan adegan dalam video yang menjadi viral.
Bupati bertemu dengan lima siswa yang ada dalam video itu dan sang guru Joko Susilo.
Dalam pertemuan tersebut, Bupati menyayangkan kepastian kejadian sebenarnya.
Bupati menyebut guyonan yang dilakukan siswa dan guru ini tidak wajar.
Apalagi dilakukan di lingkungan sekolah dan saat jam pelajaran.
Prihatin ya, kalau saya pasti prihatin.
Saya secara pribadi prihatin.
Saya melihat cara bercandaannya aja nggak layak ya menurut saya.
Berarti itu tidak pantas ya, Bu, ya?
Tidak patut. Menurut saya secara pribadi tidak patut.
Apalagi kejadiannya di lingkup sekolahan, di lingkup sebuah pendidikan, belajar mengajar jamnya.
Dan ini jangan sampai ditiru oleh siapa pun, jangan sampai ditiru.
Jangankan untuk masyarakat Kabupaten Kendal gitu.
Untuk seluruh murid dan guru di mana pun juga ini nggak layak ditiru.
Sementara sang guru Joko Susilo menganggap kejadian tersebut bukanlah suatu pengeroyokan.
Namun hanya sebatas canda yang berlebihan.
Namun Joko merasa tidak dilecehkan dan mau memaafkan tingkah laku siswanya.
Itu hanya manusia gerakan biasa saja, candaan.
Candaannya itu mengeluarkan gerakan spontanitas saja.
Spontanitas saja, kemudian ya 1 menit.
Sendiri nggak merasa dilecehkan siswanya dengan candaan yang
Walaupun mungkin dianggap dilecehkan, saya memaafkannya.
Memaafkannya sebagai pendidik saya ya harus bisa memaafkan.
Usai pertemuan, siswa yang dipanggil meminta maaf kepada orang tua yang juga ikut hadir.
Kelima siswa tersebut sungkem sambil menangis dan berjanji tidak akan mengulangi perbuatannya lagi.
Saktio Dimas, Kendal.
Dinas Pendidikan Jawa Tengah pun serius menyikapi video viral pengeroyokan.
Guru oleh siswanya di Kendal.
Kepala Dinas Pendidikan Jawa Tengah Gatot Bambang Hastowo.
Segera mengusut video tersebut.
Pihak Dinas Pendidikan Jawa Tengah tidak akan menjatuhkan sanksi.
Hanya melakukan pembinaan kepada pengelola sekolah tersebut.
Pendekatan mulai metode apa pun yang namanya logika, etika, estetika harus ditanamkan di situ.
Apakah etik, apakah etis itu kalau seorang murid dalam main-main itu nendang pada guru dan sebagainya.
Ini yang saya peringatkan nanti.
Jangan sampai nanti itu terulang.
Sebelumnya video Joko Susilo, guru yang dikeroyok siswa di dalam kelas beredar di media sosial.
Dalam video berdurasi 24 detik ini memperlihatkan guru di dalam kelas terlibat saling tendang dengan 5 orang siswanya.
Pihak sekolah menyebut video tersebut hanyalah guyonan antara siswa dan guru yang sudah biasa terjadi katanya di sekolah.
Dalam video yang beredar di media sosial ini terlihat seorang guru menegur siswa didiknya.
Lalu siswa mendorong guru hingga saling tendang.
Tidak hanya satu dua siswa, tapi lima siswa ikut mengeroyok guru hingga sepatu sang guru terlepas.
Video guru dikeroyok siswa yang berdurasi 24 detik ini terjadi di ruang kelas SMK NU 3 Kaliwungu, Kendal, Jawa Tengah.
Menurut Kepala Sekolah Muhaidin, kejadian berlangsung Kamis tanggal 8 November silam.
Pada jam pelajaran teknik otomotif dengan guru pengampu Joko Susilo.
Jelang akhir pelajaran usai, siswa ramai bercanda dan saling lempar kertas.
Muhaidin mengaku mendengar kegaduhan di dalam kelas tersebut.
Dan saat dilihat suasana kemudian tenang dan pelajaran dilanjutkan seperti biasa.
Kamis mata pelajaran gambar teknik otomotif jam terakhir.
Guru mata pelajaran Bapak Joko Susilo SPD.
Belajar gambar teknik otomotif.
Kepala Lembaga Pendidikan Ma'arif Kendal Ibnu Darmawan menyayangkan kejadian tersebut.
Meski dalam keterangan sekolah hal tersebut hanya guyonan.
Namun tidak sepantasnya siswa melakukan apa yang ada dalam video tersebut.
Ya, kami sangat menyayangkan.

pihaknya sudah memberikan teguran kepada sang guru agar tidak melakukan candaan yang berlebihan saat pelajaran karena bisa ditiru siswa lain
Pihaknya sudah memberikan teguran kepada sang guru agar tidak melakukan candaan yang berlebihan saat pelajaran karena bisa ditiru siswa lain.
Pada siswa juga diberikan pembinaan, bahkan pihaknya akan meminta pendidikan karakter siswa ditingkatkan lagi.
Saktio Dimas, Jawa Tengah.